Rasni Bone tidak bisa menyembunyikan rasa sedihnya. Guru kelas 6 sekolah dasar ini dilantik.
Bupati Minahasa Utara menjadi kepala sekolah SD Kecil Warukapas 2 hari lalu. Namun Rasni kaget
Karena setelah pelantikan, ternyata sekolah tersebut tidak ada. Cerita ini sempat viral.
Di media sosial. Rasni mengaku kecewa dan malu mengalami kejadian ini. Saya cuma minta instansi.
Terkait untuk dapat menyelesaikan masalah ini. Apakah saya masih akan dipakai lagi atau akan
Dilantik lagi menjadi kepala sekolah atau bagaimana, itu saya terserah saja. Tapi kalau misalnya ada.
Konfirmasi lagi bahwa ibu ke sekolah ini saya tidak akan terima karena saya pada malam
Hari itu sudah dibacakan sekolah yang mana sekolah itu tidak ada keberadaannya. Kepala Badan Kepegawaian.
Pendidikan dan Pelatihan.
Kabupaten Minahasa Utara, Stevie Watungpongoh mengaku peristiwa ini terjadi
Karena ada kesalahan pengetikan di Dinas Pendidikan. Menurut Stevie, Rasni Bone diproyeksikan menjadi
Kepala SD Negeri Kecil Mapanget, Kecamatan Talawaan, yang saat ini tidak mempunyai kepala sekolah. Itu.
Merupakan kelalaian dari kami, kelalaian pengetikan dari kami. Dan itu juga saya sudah.
Klarifikasi langsung kepada yang bersangkutan. Hari Selasa pagi kita so panggil yang bersangkutan. Torang pe menyadari itu.
Salah, tolong langsung panggil yang bersangkutan. Dan langsung kita klarifikasi.
Bu, kayak ini terjadi kesalahan penulisan. Stevie mengklaim kasus ini sudah diselesaikan.
Dan akan menunggu perkembangan selanjutnya. Roy Kira Rumangkai, Minahasa Utara, Sulawesi Utara.